Kalau Anda suka yang sedikit asin dan nggak terlalu suka yang bermayo, bisa cobain yang beef and egg.
Dia tuh menjanjikan dulu bahwa yang juara Olimpik akan dikasih uang pensiunan lah. uang pensiun,
Dan memiliki rekan di perjalanan untuk menemani. Wilam Nasution,
Pelatih kita nggak bisa, pelatih Jatim waktu itu nggak bisa megang tim yang bintang gitu loh.